Komisaris PT Hanson International Benny Cokrosaputro dituntut penjara seumur hidup dan denda 5 miliar rupiah dengan subsidiar 1 tahun kurungan penjara.
Jaksa penuntut umum meyakini Benny bersalah telah melakukan tindak pidana korupsi dan memperkaya diri dengan tiga mantan pejabat Jiwasraya senilai 16 triliun rupiah lebih.
Terdakwa kasus korupsi Jiwasraya Benny Tjokrosaputro akhirnya hari ini menjalani sidang tuntutan setelah sebelumnya pada tanggal 24 September 2020 sempat ditunda akibat Benny Tjokro positif COVID-19.
Dalam sidang tuntutan, Bentjok dituntut hukuman pidana seumur hidup serta denda 5 miliar rupiah dengan subsidiar 1 tahun penjara.
Setelah jaksa penuntut umum meyakini bahwa Beni Cokro dan Heru Hidayat melakukan kerjasama dalam kasus korupsi Jiwasraya dengan total kerugian mencapai
Triliun rupiah lebih atas pengendalian saham yang dilakukannya.
Selain itu, jaksa meyakini Beni Cokro juga melakukan tindak pidana pencucian uang atau TPPU.
Di mana jaksa meyakini Benny menyembunyikan hartanya dengan membeli beberapa aset.
Dalam Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat yang digelar sejak pukul 2 siang hingga 11 malam tersebut,
Jaksa penuntut umum juga meminta majelis hakim untuk menjatuhkan pidana kepada Komisaris Utama PT Trada Alam Minera.
Heru Hidayat dengan hukuman seumur hidup serta kewajiban uang pengganti hingga triliunan rupiah.
Menghukum terdakwa Beni Tjokro Saputro dengan pidana penjara seumur hidup dengan perintah terdakwa tetap ditahan di rumah tahanan negara. 3.
Membayar denda sebesar 5 miliar rupiah subsidiar selama 1 tahun kurungan.